Juru bicara penanganan virus corona Ahmad Yurianto menyatakan
Pemerintah akan memperketat protokol hingga ke tingkat daerah.
Begitu pula dengan protokol karantina.
Pemerintah pusat akan melakukan karantina di pintu gerbang masuk negara.
Baik melalui penerbangan, pelabuhan, dan pos lintas darat.
Selain itu, protokol karantina juga akan disiapkan di wilayah.
Di mana sejumlah pekerja asing masuk ke beberapa wilayah di tanah air.
Beberapa saat yang lalu menjelang Imlek mereka libur kerja.
Dan pulang ke kampungnya.
Sekarang libur sudah selesai, mereka kembali sebelum penerbangan ditutup.
Maka prosedurnya tetap dilakukan kekarantinaan.
Dan ini dilaksanakan oleh wilayah dengan bekerja sama dengan perusahaannya.
Yang standar dilakukan adalah kemudian memisahkan mereka.
Dari kelompok yang lain untuk diobservasi selama 14 hari.
Yang sarananya disiapkan oleh perusahaan.
Kemudian kegiatan.
Pemantauan harian status kesehatan mereka dilaksanakan oleh Dinas Kesehatan setempat.
Ini sudah dilaksanakan di mana-mana dan ini sudah berjalan.
Kegiatan ini dilaporkan ke Kementerian Kesehatan sebagai unit yang mengampu semuanya.
Ini dijalankan baik yang di Lhoknga, di pabrik semen di Aceh.
Ada 28 orang pada sekitar awal.
Februari sudah kita lakukan karantina wilayah selama 14 hari.
Dan sampai dengan 14 hari kemudian hasilnya negatif dan mereka baru boleh bekerja lagi.